Pengamanan di Bandara Tunggul Wulung Cilacap, Jawa Tengah diperketat saat pemindahan narapidana terorisme Abu Bakar Ba'asyir dan terpidana kasus narkoba Freddy Budiman.
Puluhan personel bersenjata laras panjang bersiaga di pintu masuk Bandara Tunggul Wulung, Cilacap, Jawa Tengah.
Bandara ini digunakan sebagai jalur pemindahan Abu Bakar Ba'asyir dan Freddy Budiman.
Freddy Budiman, terpidana mati dalam kasus narkoba, dikembalikan dari Mabes Polri ke Lapas Narkotika Nusa Kambangan Cilacap.
Sedangkan terpidana terorisme Abu Bakar Ba'asyir dipindahkan dari Lapas Pasir Putih Nusa Kambangan ke Lapas Gunung Sindur Bogor, Jawa Barat.
Penjagaan ketat di pintu masuk bandara sudah dilakukan aparat kepolisian sejak Jumat sore.
Hal ini untuk mengantisipasi keadaan, apalagi keduanya memiliki jaringan dan pendukung yang sangat kuat.
Untuk pengamanan di sini aja, untuk orang luar nggak boleh masuk, kecuali karyawan untuk hari ini. Libatkan saya kurang tahu, Mas. Cuma kan saya dari Polsek sini, jadi cuma pengamanan cuma anggota saya aja di sini 15 orang.